Mau di dalam negeri, mau di luar negeri pasti rame.
Setelah itu kan kita omong-omong daripada kita.
Kalau gue secara manajemen pastinya ada sedikit crumbling lah ya.
Iya, iya, iya. Menyambung pernyataan Pak Uji tadi ya.
Climate change is here. It is.
Tumpuan scorer juga kalau kita lihat berapa kali.
Profesional. Itu kan jadi pemikiran-pemikiran yang hal